Audio aman ya, Zed, aman. Selamat siang, Pak Presiden. Siang, Bayu. Pak.
Baru saja telah kita lantik.
Pesan ke Panglima TNI.
Untuk yang pertama.
Menjaga kedaulatan NKRI.
Menjaga, yang kedua.
Menjaga persatuan dan persatuan kita.
Menjaga, mempertahankan, dan meningkatkan.
Kepada TNI yang sekarang ini sudah paling tinggi.
Kepercayaan ini harus dijaga terus.
Dengan profesionalisme di tubuh TNI.
Yang terus harus ditingkatkan.
Soal pengganti, Pak. Untuk pengganti ke Kostrad Angkatan Lautnya, Pak? Ya.
Calonnya yang jelas.
Bukan dari bintang satu.
Bukan dari bintang 2.
Tapi dari bintang 3.
Nanti kalau sudah.
Segera kita lantik.
Pak Yudo menjanjikan.
Pak, terhadap Panglima terkait pemilu? Ya, Pak.
akan langsung menunjukkan
Ya.
Menjaga yang paling penting.
Menjaga netralitas TNI.
Agar tidak ketarik-tarik.
Dalam politik, politik praktis yang penting.
Karena dan pentingnya.
Sinergi antara TNI dan Polri.
Dalam menjaga kondusivitas.
Karena ini juga penting.
Stabilitas keamanan itu penting.
Dalam rangka pembangunan.
Negara kita dalam rangka pertumbuhan.
Ekonomi kita dalam situasi.
Yang tidak pasti.
Pak Yudo menjanjikan pendekatan yang lebih humanis.
Di Papua, apakah ada perintah khusus?
Untuk mengurangi tentara di Papua, Bapak?
Saya kira baik pendekatan.
Di Papua juga baik.
Tetapi memang harus tegas.
Karena kalau kita nggak tegas,
Berbuat seperti itu.
Ya nggak akan selesai-selesai masalahnya.
Terima kasih, Pak Presiden.
Pak, Argentina menang, nonton nggak Pak Argentina?
Pak?
Iya benar kok.
Terima kasih.
terima kasih pak
21.
Terima kasih Bapak Presiden. Terima kasih Bapak. Terima kasih banyak Pak Jokowi.
Ya, baru saja kita menyaksikan keterangan dari
Presiden Joko Widodo dari Istana Kepresidenan.
Laksamana Yudo Margono sebagai.
Dan dalam kesempatan ini,
Presiden Joko Widodo juga menyampaikan beberapa pesan.
Kepada Panglima TNI yang baru dilantik.
Yaitu untuk menjaga kedaulatan NKRI.
Lalu menjaga persatuan dan kesatuan bangsa.
Dan juga diminta untuk terus menjaga kepercayaan publik.
Lalu menjaga netralitas TNI.
Terutama dalam tahun-tahun politik.
Lalu juga menjaga sinergi.
Antara TNI dan Polri.
Agar tercipta stabilitas politik dan juga ekonomi.